Baik buat kamu.
Dia itu malaikat penyelamat dan pelindungku.
Eyang bersyukur sekali.
Tentu saja, sayang.
Oh, malaikat baik itu.
Pergi, pergi. Aku harus pergi.
Aku harus pergi.
Aku harus pergi dari sini.
Aku harus pergi dari sini.
Aku takut, Ma.
Tiara tadi ada di sini.
Lihat dia anakmu.
Ibu bohong sama aku.
Kata ada Tiara di sini.
Itu bukan Tiara.
Itu bukan anak aku, Bu.
Aku mau ketemu sama Tiara.
Aku mau ketemu sama dia.
Aku mau loncat, aku mau ketemu sama Tiara.
Itu.
Itu bukan Tiara.
Mama kangen banget sama kamu.
Aku turun, nak. Turun.
Tiara, Tiara bangun aku sayang.
Ya bentar ya sayang, Mama turun.
Mama! Mama! Naila. Mama, Mama gak apa-apa kan? Naila.
Ya, sayang, Mama turun sekarang ya.
Iya sayang, iya mama turun sekarang ya.
Jadi aku takut banget.
Kamu jangan pergi lagi ya, Nak.
Yaudah, sekarang kita masuk ya.
Sekarang Mama istirahat dulu ya.
Enggak, aku nggak mau.
Aku gak mau.
Kalau kamu nggak minum obat,
Nanti Tiara meninggalkan kamu.
Enggak boleh.
Ya, nggak boleh, nggak boleh sayang.
Mama minum obat sekarang.
Ya, Ma, tunggu sebentar, aku ambilin dulu.
Cuma dengan cara ini, aku bisa membujuk Naila untuk minum obatnya.
Tiara, Tiara, mana obatnya?
Ma, sekarang Mama harus janji sama aku.
Makan terus minum obat. Mama mau kan janji?
Kamu gak boleh ninggalin mama. Ya, Tiara manis.
Mama akan minum obat terus buat kamu.
Ribu.
Bahagia banget kalau bisa disuapin sama mama.
Bercanda-canda sama papa.
Selama ini aku gak pernah merasakan itu semua.
Aku juga nggak tahu gimana rasanya punya papa.

Mau dong, Dek. 5.000 ya.

Halo? Halo? Ya gue di jalan. Ntar dulu, gue lagi OTW ini. Pak. Ya bentar dulu. Pak. Ya, kenapa, Di?
Bapak mau beli gorengan? Iya boleh dek, kebetulan lapar saya. Beli 5 ya. Iya.
Mana ya malaikat baik hati itu?
Nah, itu dia.
Jalan ini, Om.
Ambil yang itu deh.
Makasih ya, Om.
Mulai sekarang kamu harus jadi anak yang kuat.
Jangan biarkan satu orang pun menyakiti kamu.
Termasuk anak-anak orang kaya itu.
Hati-hati, udah lampu hijau tuh.
Oh, jadi ini karena Om Malaikat baik hati itu.
Aku bisa sekolah lagi.
Gimana coba aku diterima di sekolah lagi?
Padahal aku nggak bilang siapa-siapa.
Pas aku cerita sama Om Malaikat baik hati.
Katanya Ome mau ngelakuin sesuatu.
Ternyata Ome bakal masukin aku ke sekolah lagi.
Luar biasa sekali ya.
Om malaikat baik hati itu.
Dia sudah melakukan hal yang baik buat kamu.
Dia itu malaikat penyelamat.
Eyang bersyukur sekali.
Tentu saja sayang.
Om malaikat baik itu.
tentu saja sayang
om malekat baik itu